Terus ngapain nanya-nanya masih ada apa kagak?
Kalau masih ada, gue mau ngasih tahu.
Mangkal di pangkalan, rame, Bang.
Nggak apa-apa, ambil.
Kok jalannya lelet banget sih?
Bukan kaki aku yang sakit.
Udahlah, nggak usah cemburuan begitu.
Orang manggil abang ke tukang ojek.
Orang tukang ojeknya tuaan dari papa.
Bawa matahari lagi.
Kalau misalnya tim futsal Bobby.
Gua kan pengen punya cucu berprestasi.
Berarti Engkong beneran dukung ya?
Bukan cuma dukung.
Jangan cuma doain doang, Kong.
Tapi bantu bayarin biaya pendaftarannya juga dong.
Ojek, Mbak.
Emang mau ke mana?
Kalau ke Rawa Bebek 35 jauh nggak?
Lumayan jauh, kalau jalan 15 menit.
Kalau gitu naik ojek aja.
Kalau gue yang ngajak.
Nggak usah bayar.
Citra kan gak enak.
Mas Pur.
Citra masuk dulu ya.
Terima.
Lu ngapain berdiri di situ?
Itu.
Citra minta dianterin ke warung.
Mbak. Rawa Bebek Gang 25. Beneran jauh ya, Bang? Iya kan.
Buburnya masih ada?
Lu mau beli?
Terus ngapain nanya-nanya masih ada apa kagak?
Kalau masih ada, gue mau ngasih tahu.
Mangkal di pangkalan.
Kamu kelihatannya seneng banget.
Oh, gue udah dapet duit buat bini gue kursus.
Kenapa lo yang jadi seneng?
Ya, kata bapak saya.
Kalau teman kita lagi seneng.
Kita juga harus ikut seneng.
Bilangin bapak lo makasih ya.
Emang ada masalah apaan?
Gue nganterin Citra beli makan.
Kok lu ketawa, Jack, Jack?
Lu gimana sih, orang lihat temennya susah malah diketawain.
Lo makan tuh adonan dodol.
Oh, udah, Bu.
Oh, seperti itu.
Ya udah kagak apa-apa.
Saya tunggu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yang mesen kue ini.
Kan udah jadi.
Dia mau datang ke sini.
Mau ngambil sendiri kuenya.
Mudah-mudahan nanti semua yang pesen kue ke emak.
Bakal juga ngambil kuenya sendiri.
Masih sore kok udah pulang lu?
Gak ada kue yang perlu dianterin, Mak.
Sini ojak anterin.
Tapi kagak jadi.
Kok kagak jadi?
Orangnya mau ngambil sendiri kemari.
Jadi lo seneng ya, kagak jadi nganterin kue, gitu?
Ojak emang mau nganterin kue.
Kalau kagak seneng kenapa lo nyengir?
Abang udah pulang.
Tati cuci tangan dulu ya.
Sekalian bu nasi ya.
Tuh kan bener.
Tati tinggal sebentar ya.
Biar saya aja yang nerusin.
Ini Bang makannya.
Nih.
hari ini abang dapet segini
Segini.
Banyak banget, Bang.
Besok abang anterin.
Gak jadi deh, Bang.
Mendingan Tati simpan.
Sampai jumpa.
mendingan tati simpen
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.